Salah satu juru bicara pasangan Prabowo Sandi menyatakan akan melayani gugatan hukum terkait pengucapan kata Boyolali yang dianggap rasis.
Juru bicara Prabowo Sandiaga Uno menduga ada pihak-pihak yang sengaja melemahkan Prabowo Sandi dengan terus menggoreng permasalahan tersebut.
Pernyataan tersebut dikatakan oleh salah satu juru bicara Prabowo Sandi, Kiai Haji Irfan Yusuf Hashim atau Gus Irfan di kediamannya di Pondok Pesantren Al-Faros Tebu Ireng, Kecamatan Diwek, Jombang, Jawa Timur pada Minggu kemarin.
Menurut Gus Irfan, kasus pengucapan Boyolali yang dianggap rasis tersebut seharusnya dilihat secara utuh, bukan sepenggal-sepenggal.
Menurutnya, hal itu adalah bagian dari upaya pihak-pihak tertentu untuk melemahkan Prabowo Sandi.
Pastilah nanti kalau ada gugatan hukum.
Sebagai warga negara yang taat hukum ya pasti dilayani lah.
Gugatan hukum tidak dilayani kan nggak bisa. Sejauh ini.
Masih diam atau seperti apa? Masih diam, diam. Paling kita memberikan penjelasan seperti saya bilang ini.
Tolonglah lihat secara lengkap, jangan melihat ujungnya, apalagi ujung yang sangat kecil.